Kamu merasa bersalah gak sih?
Santai-santai gini di rumah.
Sedangkan Radit belum ketemu.
Menurut aku sih.
Atau enggak gini aja deh.
Ya kayak normalnya suami istri aja lah.
Kok jantung gue deg-degan gini ya?
Gue tahu sih.
Tiara itu gak cinta sama gue.
Kalau panggilannya Hani.
Itu pasti akan membuat Tiara gak nyaman juga.
Ya, meskipun gue sendiri pengen banget sih dipanggil dengan panggilan gitu.
Aku kamu gitu sama istriku tersayang.
Jangan gitu lah di sini.
Ya kan gak apa-apa sekali-sekali.
Tahu gak sih?
Aku tuh tadi deg-degan banget.
Waktu ibu hampir tahu.
Kalau Arka itu bukan anak kamu.
Aku tadi takut.
Kalau mama nggak sengaja keceplosan.
Wah, itu kalau sampai bener kejadian.
Wah, bisa kacau semuanya.
Kita kayaknya harus pikirin deh.
Orang yang kemarin ngawasin rumah ibu.
Bisa jadi kan dia tuh emang beneran orang suruhan Radit.
Gimana kalau untuk sementara?
Kita tinggal di apartemen dulu.
Sebenarnya itu udah bagus.
Cuman boleh nggak ya sama ibu?
Ya, kita harus coba dulu sih.
Mudah-mudahan sih bisa kalau alasan kita tepat.
Karena kami merasa ada yang mengikuti.
Dan supaya lebih aman,
Makanya kami pindah ke apartemen.
Ini hanya untuk sementara waktu aja.
Sampai keadaan benar-benar aman.
Kita akan balik ke sini lagi kok.
Tapi yang jelas untuk sementara.
Kita harus ngindarin orang yang berusaha ngikutin kita terus.
Kalau masalahnya seperti itu, kita bisa lapor ke.

Biar keamanan ikut bantu jaga rumah ini.
Ada yang bantu jagain.
Kalau di apartemen juga ada kok, Bu.
Kan ada security.
Ya tapi kan beda.
Kalau mereka langsung naik ke unit kalian gimana?
Kalian diapa-apain gimana?
Kalau di sini kan.
Banyak warga yang bantu.
Nanti kalau kalian diapa-apain.
Mereka yang akan maju.

Ini gimana ya cara ngejelasinnya ke ibu?
Kami mau pindah supaya nggak ketahuan ibu.
Kalau Arka adalah anaknya Radit.
kami mau pindah supaya gak ketauan ibu

Bu, kami pindah bertiga juga.
Biar sekalian family time, Bu.
Karena ini akan beresiko ketahuan Radit kalau
Kami liburan keluar kota.
Makanya kami memilih apartemen, Bu.
makanya kami memilih apartemen bu

Insya Allah kami akan baik-baik aja kok.
yaudah kalo seperti itu
papa ngerasa badannya gak enak banget nih

Iya loh.
Kok tuh pucat banget?
Mama kasih obat ya.
Biar papa aja yang ngambil sendiri.
Ambilin air buat papa ya.
Nggak tahu deh ini kah.
Kepalanya pusing banget.
Kayak muter-muter kayak gitu.
Sekarang masih pusing, Pak?
Ya udah kalau gitu mama telepon dokter aja ya.
Suruh datang ke rumah ya.
bapak mau minum
Kamu ngerasa bersalah gak sih?
Santai-santai gini di rumah.
Sedangkan Radit belum ketemu.
Menurut aku sih.
Kita nggak bersalah kok.
Ya, kita juga butuh istirahat.
Kan dari kemarin-kemarin kita terus-terusan cari Radit.
Bahkan sampai malam.
Dan kalau kayak gini caranya.
Ya cuman kan kita nggak tahu kondisi Radit kayak gimana sekarang.
Ya paling nggak kita sudah mendapatkan titik terang.
Kabar dari Radit.
Nih, kamu inget gak?
Waktu Radit telepon Mama.
Dia kan bilang ke mama kalau dia hanya butuh waktu.
Itu artinya dia baik-baik aja kok.
Ya kita santai-santai gini.
Bukan berarti kita nggak ada kabar dari Radit.
Kan kita udah tahu.
Kalau dia hanya butuh waktu untuk menyendiri.
Ya, tapi kalau
Aku belum lihat kondisinya sih.
Aku gak tenang ya.
Dan aku juga takut banget.
Terus sama mama kamu.
Kamu gak mungkin disalahin sama mama.
Ya, kita berdoa aja.
Radit itu baik-baik aja kondisinya.
Udah, kamu gak usah terlalu mikirin masalah ini.
Kan kita udah tahu.
Dia baik-baik aja.
Sekarang kamu tolong bantuin aku ya.
Nih aku lagi cari apa?
Apartemen, kira-kira yang cocok buat kita yang mana ya?
Nih, kalau aku yang ini nih.
Nah, rencana aku.
Kita coba sewa dulu beberapa bulan.
Kalau nggak ada masalah baru kita beli.
Karena kalau kita langsung beli,
Takutnya ada masalah kan sayang uangnya.
Gimana menurut kamu?
Aku serahin semuanya sama kamu aja ya.
Aku percaya kamu lebih tahu daripada aku.
Mana yang terbaik buat kita.
Karena kan kamu juga kerjanya di bidang properti.
Yang penting buat aku.
Gak ada orang yang ngawasin kayak di rumah ini.
Ya kalau masalah keamanan.
Insya Allah aman kok.
Kan gak sembarangan orang juga bisa keluar masuk apartemen.
Ya beda sama di sini.
Di sini kan di pinggir jalan.
Orang bisa ngawasin dari jauh.
Jadi menurut aku.
Ya, apartemen ini adalah pilihan yang terbaik.
Yang mana nih menurut kamu nih?
kan tadi aku bilang
Buka nih.
Nggak apa-apa.